Mama maafin, Mama maafin semua. Tio kan tahu yang Mama nggak suka apa. Tolong Tio tinggalin ya.
Pesan Mama itu aja. Tio tahu yang Mama nggak suka dari Tio itu apa. Nggak usah Mama sebutin di sini.
Tolong Tio tinggalin ya, nggak usah ini lagi ya. Itu aja. Tio tahu semuanya yang mama sama ayah.
Panutan mentor buat adik-adik ya. Belum.
Keluarga baru Tio yang jadi apakah polisi. Tio nepatin janji Tio sama nenek, sama emak.
Nanti ini pas hari Jumat kita ziarah ke makam emak ya. Ya. Ya, kita ziarah ke emak. Tio yang janji sama emak mau jadi polisi.
Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.